Nah, kalau Pak Menhub Budi Karya Sumadi sudah bilang nih, semua jalur darat, laut, udara sudah siap bisa melayani para pemudik.
Tinggal Anda yang berencana mudik ke kampung halaman, sudah sesiap apa?
Apalagi untuk Anda yang menggunakan mobil pribadi.
Nampaknya mobil tersebut juga harus prima ya sebelum nanti Anda bepergian ke kampung halaman yang cukup jauh biasa jaraknya.
Iya, supaya aman pemirsa, dan juga kita berharap agar tahun ini jumlah kecelakaan jauh menurun ya dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ada sejumlah hal utama yang perlu diperhatikan sebelum melakukan perjalanan jarak jauh.
Berikut adalah langkah-langkah yang mesti dilakukan yang dirangkum oleh koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Mudik Lebaran sudah menjadi tradisi bagi mayoritas umat muslim di berbagai daerah.
Kendaraan pribadi seperti mobil masih menjadi pilihan utama menuju daerah yang dituju.
Tentu, perjalanan jauh serta kemacetan menjadi alasan serius.
Kendaraan harus dalam kondisi yang prima.
Jangan sampai niat perjalanan mudik Anda terganjal masalah teknis kendaraan.
Lebaran udah sebentar lagi nih.
Bagi Anda yang berencana untuk pulang ke kampung halaman menggunakan mobil pribadi,
Tentu ada sejumlah hal yang harus diperhatikan untuk menjaga kesehatan mobil Anda supaya tetap prima.
Mulai dari aspek mesin, transmisi, sampai ke bagian kaki-kaki.
Menjelang arus mudik tiba, sejumlah
Calon pemudik pun tengah mempersiapkan kendaraan untuk perjalanan jauh.
Hal inilah yang dilakukan oleh Gancang, pria asal Yogyakarta yang sudah lama tinggal di Jakarta.
Dia akan melakukan perjalanan mudik bersama keluarga menuju kawasan Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Gancang memanfaatkan waktu di minggu kedua Ramadan untuk melakukan perawatan dan pengecekan.
Kondisi kendaraan di bengkel yang ada di kawasan Otista, Jakarta Timur.
Mobil servis besar ini, servis, tune up, ganti oli, periksa ban.
Periksa rem, viper, dan lain-lain, semuanya kita siapkan dengan baik.
Karena perjalanan jauh kan semuanya harus serba siap.
Termasuk ban kondisinya juga kita periksa semua.
Ganca mengaku perawatan kendaraan menjelang mudik sangat penting.
Apalagi dirinya pernah mengalami hal kurang menyenangkan saat melakukan mudik 2 tahun lalu.
Saat itu, dirinya beserta keluarga terjebak di kemacetan luar biasa di pintu keluar tol Brebes Timur atau Brexit selama 2 malam.
Lain halnya dengan Gancang.
Calon pemudik yang satu ini berencana pulang ke Palembang, Sumatera Selatan pada H-1 Lebaran nanti.
Semi juga melakukan serangkaian pengecekan dan perawatan mobil.
Salah satunya melakukan spuring dan balancing untuk kenyamanan berkendara.
Sangat penting sih, karena kan ngelewatin dari lintas timur Sumatera itu kan banyak hutan dan nggak ada bengkel tuh kan.
Jadi emang siapin dari sekarang ya.
Sejumlah hal mesti disiapkan oleh para calon pemudik yang berencana menggunakan kendaraan pribadinya.
Hal pertama yang menjadi faktor penunjang utama dalam berkendara adalah kondisi mesin.
Mesin harus dipastikan bekerja secara optimal.
Hal sederhana namun memiliki peran besar adalah mengganti oli berikut dengan saringan atau filternya.
Setelah oli mesin diganti, cek bagian transmisi mesin.
Kuras oli transmisi yang sudah lama terpakai dan menggantinya dengan yang baru, atau cukup menambahkannya saja.
Selain itu, kadar cairan radiator juga perlu diperhatikan.
Agar dapat menjaga suhu mobil tetap normal.
Setelah bagian mekanisme mesin selesai, kini bagian kelistrikan.
Bagian aki dan sikring harus diperiksa kondisinya.
Apakah ada kecenderungan kekurangan daya, konsleting, atau tidak.
Lalu cek bagian sistem penerangan seperti lampu depan untuk menjaga visibilitas saat malam hari atau ketika melintasi jalanan perbukitan yang berkabut.
Setelah itu, cek bagian kaki-kaki seperti suspensi, roda, tekanan ban, dan rem yang menjadi hal paling penting.
Oli rem dalam kondisi yang cukup agar bisa melakukan pengereman dengan baik.
Untuk kondisi mesin sendiri biasanya selain oli sebaiknya di tune up ya.
Tune up itu untuk ngebersihin dari mesinnya sendiri, lalu pengecekan busi atau ruang bakarnya segala. Terus.
Lalu dari oli, selain oli mesin, itu juga ada minyak rem, lalu minyak power steering kalau mobil yang lama.
Lalu juga minyak transmisi, oli transmisi.
Dari oli transmisi.
Ada yang manual, ada yang matic.
Nah, itu bisa dicek dulu, kalau misalnya masih bagus bisa dilanjut ya.
Dipakai, lalu kalau udah jelek ya sebaiknya diganti dulu.
Terakhir, untuk menyelaraskan keempat sumbu roda demi menjaga stabilitas saat berkendara dan juga putaran kemudi agar tetap presisi, mobil harus dilakukan spooring dan balancing.
Kini, sudah ada teknologi komputerisasi secara digital dengan tampilan tiga dimensi untuk menjaga akurasi penyelarasan roda yang dilakukan.
Jika aspek-aspek penting tadi sudah dalam kondisi baik, bisa dipastikan perjalanan mudik bisa lebih aman dan nyaman untuk meminimalisir adanya resiko kendala teknis di perjalanan.
Albi Pratama, Jakarta.